Sebuah masjid terpaksa membayar tagihan denda ke PLN Jombang, Jawa Timur dengan koin seberat hampir 1 kuintal.
Uang recehan tersebut diperoleh pihak masjid dari kotak amal dan juga bantuan warga.
Satu karung uang koin pecahan 100, 200, dan 500 rupiah seberat hampir satu kuintal ini sedang dihitung.
Oleh pengurus Takmir Masjid Baitur Rahmat Sukosari, Kecamatan Kasembon, Malang bersama petugas PLN Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Uang yang masih berada dalam kotak amal masjid dan karung ini akan digunakan untuk melunasi sisa tagihan listrik.
Sebelumnya, pihak takmir sudah membayar dengan cara diangsur sebesar 9 juta rupiah.
Dan kini pihak pengurus membayar kekurangannya sebesar 10 juta rupiah.
Sekretaris Takmir Masjid Baitur Rahmat mengatakan, Masjid Baitur Rahmat dijatuhi denda.
Karena saat pemeriksaan PLN ditemukan 7 titik bekas tusukan pencurian aliran listrik.
Itu diadakan pemeriksaan dan ternyata.
Di masjid kami itu dinyatakan oleh pihak PLN telah mencuplis di atas meteran itu.
Terdapat kalau nggak salah kurang lebih 7 titik.
Sementara, menurut pihak PLN Ngoro, tagihan sekitar 19 juta rupiah adalah tagihan atas penggunaan.
Yang memang harus dibayar sesuai dengan pemeriksaan petugas di lapangan.
Sebenarnya bukan denda, Pak, ini.
Jadi nyuwun ngapunten, bukan denda ya.
Jadi ini tagihan susulan.
Dan tagihan susulan itu berdasarkan tarif dengan dayanya.
Uang koin berjumlah 10 juta rupiah lebih ini dihitung bersama selama 3 jam lebih di kantor PLN.
Untuk selanjutnya dilakukan pembayaran di loket resmi.
Sutomora Harjo, Jombang.